Apa yang terjadi dengan dirimu?
Rai, astagfirullahaladzim, Rai, apa yang terjadi dengan...
Waduh, siluman buaya.
Aku tidak takut.
Sudah aku bilang, jangan halangi jalanku.
Apa aku ada di dalam mimpi?
Sekarang pembalasan dariku.
Aku tidak ada waktu.
Kau pikir semudah itu mengalahkanku?
Kita lanjutkan pertarungan.
Sampai kau mati di tanganku.
Biarkan aku pergi.
Aku tidak bisa melawan.
Karena aku sedang terburu-buru.
Nimas Rara Santang.
Anak dari Nyai Subang Larang.
Dan kamu juga pendekar gendeng.
Keluarkan seluruh kemampuan kalian.
Ayo kita satukan kekuatan.
Prabu Amuk Marugul.
Syukurlah Raka sekarang.
Mandraguna. Tidak dapat. Tidak dapat.
Jangan diberi ampun.
Biarkan mereka tewas.
Dan mati dimakan cacing tanah.
Rai, bangunlah Rai.
Ada apa dengan dirimu, Rai?
Apa yang terjadi dengan dirimu, Rai?
Rai, astagfirullahaladzim, Rai.
Apa yang terjadi dengan dirimu, Rai?
Baik.
Mengapa kau sangat menderita seperti ini?
Sepertinya di dalam istana ada pertarungan.
Apa yang sedang terjadi dalam istana?
Kami tidak melihat kejadian yang mencurigakan di dalam istana.
Sejak kita berjaga dari tadi.
Sebaiknya kita segera masuk ke dalam istana.
Kau
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku